Dan di segmen ini kita akan melihat bagaimana kemudian gubernur dan wakil gubernur akan saling beradu argumentasi terhadap visi dan misi yang mereka usung.
Tentunya ketika mereka menjawab pertanyaan yang sudah disiapkan oleh panelis.
Bapak Ibu sekalian, ada 6 pertanyaan yang sudah disiapkan oleh panelis.
Kesempatan pertama untuk menjawab nanti akan diberikan kepada calon gubernur nomor urut 1.
Yang nantinya akan ditanggapi oleh calon gubernur nomor urut 2 dan akan dijawab kembali oleh calon gubernur nomor urut 1.
Untuk itu saya persilakan kepada Ibu Khofifah berkenan memilih satu di antara enam kotak yang ada di belakang.
Huruf A. Kita akan lihat isi huruf A.
Nilai SAKIP, Sistem Akuntabilitas Kinerja Instansi Pemerintah, merupakan penghargaan tertinggi yang diberikan oleh Kemenpan RB Republik Indonesia.
Saat ini pencapaian tertinggi pemerintah daerah di Indonesia adalah pada nilai A yang telah dicapai oleh Pemprov Jawa Timur dan Kabupaten Banyuwangi.
Pertanyaannya, bagaimana kebijakan dan program saudara untuk meningkatkan prestasi ini terutama kabupaten kota yang masih di bawah nilai tersebut?
Saya persilahkan kepada Ibu Khofifah, waktunya 1 menit 30 detik.
Ya, terima kasih.
Sebetulnya semua proses perencanaan ada ikunya.
Perencana program dari mulai Musrenbang itu mereka sudah mengacu pada IKU.
Musrenbang ini kan sebetulnya diasumsikan bottom up participation.
Dari mulai Musrenbangdes, Musrenbangkel, Musrenbang Kabupaten Kota, baru kemudian Musrenbang Provinsi.
Nah, kalau bottom up participation itu semua diikuti, elemen-elemen strategi semua diikut sertakan.
Maka ini akan menjadi bagian dari penguatan di mana mulai perencanaan.
Ikunya ini sudah menjadi referensi.
Jikalau kemudian ada kapasitas dari ASN barangkali di kecamatan, di kabupaten kota yang belum memenuhi kualifikasi untuk bisa memahami IKU.
Supaya sakipnya ini bisa terpenuhi, maka perlu ada proses pendampingan.
Kami pun dulu ketika di Kementerian Sosial, kami juga melakukan itu.
Kami tidak boleh segan-segan untuk mengundang narasumber bahwa seluruh perencana, kan tidak hanya di Biro Perencanaan.
Perencana ini sebetulnya ada di masing-masing direktorat.
Dan masing-masing direktorat kemudian akan menyatu pada perencanaan program di tingkat kementerian.
Baru kemudian kita melihat bagaimana RPJMN dan tugas dari kepresidenan yang didistribusikan kepada seluruh kementerian.
10 detik. Ya, saya ingin melihat bahwa tanpa harus membuat stratifikasi bahwa ini sakitnya B atau sakitnya C atau BB.
Maka sesungguhnya masing-masing perlu proses pendampingan dari tim independen yang bisa.
Kasih Bu Khofifah.
Sudah menjawab pertanyaannya.
Saya persilakan Gus Ipul untuk menanggapi jawaban dari Bu Khofifah. Waktu Gus Ipul menanggapi 1 menit, dimulai dari ketika Gus Ipul berbicara.
Terus terang apa yang disampaikan Bu Khofifah sama sekali tidak tajam kaitannya dengan Sakib.
Sakip ini memastikan bahwa kinerja itu terukur mulai dari siapa melakukan apa.
Misalnya untuk tingkat eselon 4 misalnya.
Itu urusannya urusan output.
Sasaran strategisnya itu adalah eselon 2.
Itulah SAKIP yang memang sedikit rumit tapi memastikan bahwa uang yang dikeluarkan oleh pemerintah tidak keluar dari visi misi dari program yang telah ditetapkan.
Itulah sesungguhnya memang suatu hal yang perlu kita dorong kabupaten kota.
Baru Banyuwangi yang dapat predikat.

Yang BB juga masih.
Banyak.
Kemudian alhamdulillah yang lainnya B.
Kemudian sebagian lagi C.
Nah, ke depan kita advokasi, kita dampingi, kita beri anggaran yang cukup supaya mereka predikatnya naik.
Baik, terima kasih Gus Ipul.
Silakan Bu Khofifah, waktunya 1 menit untuk merespon kembali.
Saya agak kaget kalau memutus partisipasi masyarakat.
Jadi seyogyanya tidak ada monopoli tafsir oleh siapa pun.
Masyarakat punya hak untuk diikutsertakan.
Dan proses membangun partisipasi dari bawah itu menjadi bagian yang sudah tersistematisir.
Jadi ada Musrenbangnas karena ada Musrenbang provinsi.
Ada Musrenbang provinsi karena ada Musrenbang kabupaten kota.
Ada musrenbang kecamatan.
Ada musrenbang desa dan musrenbang kelurahan.
Jadi kalau itu diputus lalu kemudian hanya eselon 4, eselon 3, eselon 2.
Saya menjadi bertanya-tanya di mana posisi masyarakat dalam proses membangun dan mengartikulasikan kepentingan.
Ketika mereka punya aspirasi-aspirasi ini akan masuk di mana?
Kalau dalam perencanaan sudah tidak dilibatkan.
Nah, kemudian pemerintah dari mulai struktur, mulai staf eselon 4, eselon 2, eselon 1 hanya sekda ya kalau tingkat provinsi.
Itu akan menerjemahkan supaya ada konsistensi pencapaian RPJMN-nya, RPJMD-nya.
Dan ini akan jadi satu kesatuan.
Terima kasih Bu Khofifah. Waktunya habis.
Saya akan persilahkan Gus Ipul.
Untuk memilih kotak yang masih ada di belakang.
Silakan Gus Ipul, mau memilih huruf apa?
Gus Ipul yang pilih.
Gus Ipul silakan memilih huruf C.
Mohon berkenan Gus Ipul menyimak.
Saat ini terdapat kebijakan afirmatif yang bermanfaat untuk meningkatkan layanan pemerintah ke masyarakat seperti daerah layak anak, layak huni, layak difabel, dan lainnya.
Adakah tawaran saudara?
Pada program inovasi tertentu untuk mewujudkan salah satu konsep tertentu sebagaimana dicontohkan di atas.
Waktu Gus Ipul untuk menjawab 1 menit 30 detik dimulai ketika Gus Ipul berbicara.
Ini adalah salah satu masalah yang harus kita selesaikan bersama.
Tapi saya bersyukur sekarang ini ada 27 kabupaten kota yang sudah disebut atau dikatakan sebagai kota layak anak.
Namun demikian memang ke depan kita harus terus mendorong kabupaten-kabupaten yang tersisa untuk bisa sama dengan kabupaten kota lain mendapatkan predikat kota layak anak.
Nah, Bapak Ibu, saudara-saudara sekalian, sebenarnya di samping layak anak, kemudian difabel, tapi juga ada kaum perempuan.
Maka itulah salah satu inovasi yang kita tawarkan.
Salah satunya adalah ke depan tadi Musrenbang, Bu Khofifah dan yang lain-lain itu adalah memang harus dilalui.
Itu semestinya seperti itu.
Itu. Nah, kita
Kita ingin menambah musrenbang khusus kaum perempuan, anak-anak muda, dan juga dengan kaum difabel.
Dengan begitu, aspirasi mereka bisa kita potret.
Ini dilakukan sebelum musrenbang resmi dimulai.
Dengan begitu, aspirasi kaum perempuan, aspirasi kaum difabel, dan juga aspirasi anak-anak muda milenial bisa kita serap lebih banyak lagi.
Kemudian kita susun program-program sesuai dengan aspirasi yang mereka inginkan.
Yang terakhir kami juga diskusi dengan LSM yang khusus bergerak di bidang perempuan dan pelayanan anak-anak.
Kita sepakat untuk membuat semacam rumah-rumah yang bisa menjadi penampungan anak-anak yang memiliki masalah.
Terima kasih, Gus Ipul.
Silahkan Ibu Khofifah menanggapinya dalam durasi waktu 1 menit dimulai ketika Ibu Khofifah bicara.
Ada hal yang mungkin Gus Ipul harus memberikan jawaban bahwa ketika jaringan perempuan dan anak ketemu kepada kami bahwa yang mereka tunggu adalah Pergub.
Saya rasa beliau kalau menjadi bagian yang ikut mengawal kota layak anak, kota layak difabel, kota layak huni.
Saya rasa Pergub itu harusnya sesuatu yang bisa segera diterbitkan supaya ada payung hukum bagi siapa pun yang ingin memberikan layanan-layanan sosial.
Menurut Undang-Undang 2003 2014 tentang.
Daerah ini sebenarnya kategori yang wajib bagi provinsi.
Oleh karena itu, perluasan layanan, cakupan dan
Bagi saudara-saudara yang
Kebetulan pada posisi difabel, perlindungan anak dan rumah.
Layak huni ini harus.
Menjawab bagaimana sebetulnya pemerintah bisa melayani lebih komprehensif bagi mereka.
Terima kasih, Bu Khofifah.
Gus Ipul, silakan menjawab respon dari Bu Khofifah, waktu Gus Ipul 1 menit.
Yang ditemui Bu Khofifah dengan yang saya temui sama juga.
Keluhannya juga disampaikan ke kami juga.
Mereka juga bikin MOU dengan kami.
Kepada Pak Gubernur juga sudah disampaikan agar segera dikeluarkan pergub yang tadi sudah dimaksud.
Tentu ke depan ini harus kita respon.
Kalau kita dipercaya, ya segera akan kita keluarkan pergub.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian yang saya hormati.
Kita memang perlu masih bekerja keras dalam rangka menghadirkan layanan untuk kaum perempuan, anak-anak, dan difabel ini.
Kita kembali kepada sesuatu yang sebenarnya paling prinsip.
Di mana layanan itu harus bisa dirasakan oleh semua kalangan.
Tanpa membedakan agama, suku, dan kecacatan fisik.
Nah, ke depan kita ingin kembangkan juga pola asuh bersama.
Khususnya kepada anak-anak yang ibunya atau orang tuanya bekerja di luar negeri.
Agar mereka juga mendapatkan layanan yang baik.
Terima kasih, Gus Ipul.
Cagupnya sudah saling berdebat dan beradu argumen.
Sekarang giliran cawagupnya.
Calon wakil gubernur.
Kesempatan pertama saya berikan kepada Mas Emil.
Kotak yang masih tersisa.
Silakan Mas Emil.
Kondisi saat ini, proporsi anggaran dan realisasi belanja tidak langsung lebih besar dibandingkan belanja langsung setiap tahunnya.
Hal ini menunjukkan bahwa alokasi dana APBD Provinsi Jawa Timur untuk mendanai program pembangunan selama ini relatif lebih kecil jika dibandingkan belanja pegawai, hibah, bansos, dan sebagainya.
Pertanyaannya, apa kebijakan dan program yang saudara tawarkan untuk menekan biaya tidak langsung dan meningkatkan proporsi belanja langsung yang berdampak dengan kebutuhan masyarakat?
Silakan, Mas Emil.
Waktu Mas Emil 1 menit 30 detik.
Dikotomi antara belanja langsung, belanja tidak langsung adalah sesuatu yang selalu menjadi perhatian yang menarik.
Kalau kita melakukan belanja tidak langsung, nggak selalu itu bukan.
Itu tidak produktif.
Yang bisa kita berikan kepada guru-guru honorer, ya, yang bisa kita berikan kepada desa dalam bentuk bantuan keuangan desa, klasifikasinya belanja tidak langsung loh itu.
Jadi mohon maaf, pertanyaan ini pun harus sedikit saya kasih pandangan sendiri.
Karena sebagai kepala daerah, saya merasakan betul manfaat dari belanja tidak langsung.
Justru kami ingin Pemprov Jawa Timur sebagai provinsi yang penduduknya besar.
Bisa mengadvokasi ke Kementerian Keuangan.
Jangan didikotomi belanja tidak langsung, belanja langsung seperti itu.
Karena tidak semua hibah itu jelek.
Kita bisa bantu pondok pesantren dengan bantuan sosial.
Apa yang tidak produktif dari itu?
Menurut kami produktif.
Tapi memang dari sisi belanja pegawai setelah ada pelimpahan kewenangan bertambahlah 19.000 pegawai.
Kalau lebih ada beberapa ribu itu adalah honorer.
Menambah anggaran belanja meningkat dua kali lipat dari 3 komaan menjadi sekarang 7, sekian triliun.
Tetapi harus kita ingat.
Kita tidak membangun hanya dengan aspal dan beton.
Kita membangun anak-anak kita dengan pendidikan.
Kita membangun masyarakat kita dengan kesehatan.
Seluruh insan itu dibayar dengan belanja tidak langsung tadi.
Jadi justru inilah fungsi Gubernur Jawa Timur bisa berjuang di tingkat nasional untuk meluruskan pandangan-pandangan seperti ini.
Terima kasih, Mas Emil.
Mbak Putih, kesempatan Mbak Putih untuk meresponnya 1 menit dimulai dari Mbak Putih bicara.
Saya pikir tadi yang disampaikan tidak menjawab pertanyaan mengenai bagaimana belanja langsung, tidak langsung, dan belanja modal.
Yang harus kita lakukan bagaimana untuk menefisiensikan anggaran tersebut adalah yang pertama adalah efisiensi anggaran.
Jadi kita harus mulai memotong melihat anggaran-anggaran rutin yang selama ini.
Tidak memiliki proporsional dan tidak memiliki tujuan yang memang akhirnya malah melakukan pemborosan anggaran.
Lalu refocusing terhadap fokus terhadap rencana program.
Apa saja? Misalnya pro poor, pro growth, terus sudah gitu bisa-bisa dengan apa?
Dengan program-program yang pro gender seperti tadi ada program untuk perempuan, program untuk lansia, program untuk anak, untuk anak-anak muda.
Jadi fokus dan kemudian keberpihakannya anggaran itu kepada siapa.
Terima kasih, Mbak Putih.
Silakan Mas Emil, 1 menit.
Ya, mungkin Ibu Puti tidak menyadari bahwa yang disebut di programnya membantu ini itu banyak loh yang klasifikasinya belanja tidak langsung.
Nah itu, karena kami sudah merasakan menganggarkan sendiri.
Jadi ini pembedanya.
Kami sudah merasakan dan yang disebut tadi mengefisienkan, kami sudah melakukan tiga hal di tahun 2016 dan 2017.
Sebagai contoh, belanja perjalanan dinas itu dulu didesentralisasi di setiap kabid, kabid, kabid, sekarang kita sentralisasi di sekretaris dinas.
Nah, ini contoh yang real. Bagaimana belanja ATK tidak duplikatif, itu juga contoh kita.
Jadi banyak sekali ruang-ruang efisiensi. Kalau tadi beliau menyampaikan ada ruang efisiensi, saya lebih konkret lagi.
Saya bisa sampaikan yang sudah kita lakukan untuk mengefisienkan anggaran kita.
Namun demikian, yang tadi dikatakan tidak menjawab mungkin karena beliau tidak memahami bahwa belanja tidak langsung itu termasuk yang di program Reomkan tadi.
Jadi mudah-mudahan Pemprov Jawa Timur, saya tekan lagi, harus bisa bersuara atas nama pemerintah daerah se-Indonesia.
Kasih, Mas Emil.
Sekarang kesempatan Mbak Putih untuk memilih pertanyaan yang sudah disiapkan oleh panelis.
Silakan Mbak Putih memilih huruf apa?
Mohon tenang Bapak-bapak, sebentar saya bacakan pertanyaan untuk Mbak Putih.
Nilai opini BPK terhadap laporan keuangan Pemda menunjukkan tingkat pelaksanaan kepatuhan terhadap standar akuntansi publik.
Pemerintah Jawa Timur telah mendapatkan predikat WTP untuk ketujuh kalinya serta ada 16 kabupaten.

Namun masih ada 18 kabupaten kota yang belum mencapai predikat itu.
Pertanyaannya, apa langkah kebijakan yang saudara tawarkan untuk membina ke-18 kabupaten kota yang belum mencapai WTP?
Waktu Mbak Putih 1 menit 30 detik.
Menjawab pertanyaan mengenai langkah kebijakan atau program yang kami miliki agar terjadi koordinasi komunikasi dengan kabupaten kota yang belum mencapai WTP.
Kami punya program.

Yaitu di mana ada satu koordinasi, ada musyawarah dengan daerah, ada komunikasi dengan daerah, dan juga dengan amanat dari Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2004.
Di mana pemerintah provinsi bisa dan boleh menyelaraskan serta juga melakukan intervensi pengecekan terhadap rancangan APBD.
Sehingga tercapai WTP itu tadi, ini yang kita butuhkan komunikasi, koordinasi, dan musyawarah.
Dan program kebijakan kami yang kami lakukan adalah yang tadi saya katakan dengan melakukan koordinasi secara vertikal dan horizontal.
Dan juga melakukan intervensi, melakukan kebijakan pendampingan-pendampingan terhadap kabupaten kota.
Agar kemudian di dalam rancangan APBD-nya, di dalam RPJMD-nya ini bisa mencapai hal yang lebih baik lagi.
Inilah yang kemudian kami akan dorong ke depan bagaimana proses ini bisa tercapai.
Terima kasih, Mbak Putih.
Silakan Mas Emil, 1 menit untuk menanggapinya.
Uh,
Yang perlu menjadi catatan.
Kami bersyukur sekali bahwa pemerintah daerah yang kami pimpin bukan termasuk di kategori yang tidak mendapatkan WTP.
Kita justru di bawah kepemimpinan kami pertama kalinya dalam sejarah pemerintah daerah kita berhasil meraih wajar tanpa pengecualian dua kali berturut-turut sekarang.
Namun demikian, kalau tadi dikatakan perlu komunikasi, perlu koordinasi.
Izinkan saya menambahkan lagi sebagai seseorang yang sudah pernah benar-benar merasakan berhadapan dengan auditor BPK.
Tetapi laporan keuangan itu harus jelas, pencatatan aset adalah sebab pertama kenapa banyak nggak mendapatkan WTP.
Asetnya tidak diinventarisir dengan baik.
Yang kedua adalah pengelolaan badan layanan umum daerah seperti puskesmas, rumah sakit, dan juga pengelolaan dana BOS.
Nah, ini adalah area di mana kami memiliki pengalaman dan siap mendampingi kabupaten untuk meraih WTP.
Mas Emil.
Mbak Putih silakan merespon kembali. Waktu untuk menjawabnya 1 menit dimulai ketika Mbak Putih bicara.
Saya rasa kabupaten kota memiliki kewenangan di dalam mengatur dan juga menjadikan proses penganggaran atau sistem administrasi hingga mendapatkan WTP.
Tetapi proses pengawasannya efektif dan berjenjang ini menjadi sangat penting karena bagaimanapun regulasinya sudah ada, bagaimanapun undang-undangnya sudah ada.
Sekali lagi saya katakan, di dalam Undang-Undang 23 2014 provinsi diberikan kewenangan yang sangat luas.
Mungkin sosialisasi ini belum diketahui oleh banyak kabupaten kota yang ada bagaimana kewenangan provinsi untuk melakukan pengawasan yang efektif berjenjang, untuk melakukan penyelarasan.
Tersebut. Terima kasih. Terima kasih, Mbak Putih. Kita sudah menuntaskan segmen 3, bagaimana kemudian para pasangan calon, calon gubernur dan calon wakil gubernur.
Menjawab pertanyaan yang sudah disiapkan oleh panelis. Sesaat lagi kami akan kembali untuk meminta.
Pasangan calon menjawab pertanyaan dari masyarakat. Jangan ke mana-mana, tetaplah di debat publik putaran ketiga yang merupakan kerjasama KPU Jatim, TV One, dan JTV.